Kementerian Dalam Negeri menggelar acara penganugerahan penghargaan bagi pemerintah daerah yang berhasil berinovasi.
Acara ini bertujuan untuk munculnya atmosfer berkompetisi untuk berinovasi antar sesama kepala daerah.
Kementerian Dalam Negeri melalui Badan Strategi Kebijakan Dalam Negeri atau BSKDN menggelar acara Innovative Government Award atau IGA pada Jumat pagi.
Bertempat di Gedung Sasana Bakti Praja, Jakarta Pusat, acara ini turut dihadiri oleh Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian dan Menteri Pan RB Abdullah Azwar.
Acara ini digelar untuk memberi penghargaan bagi pemerintah daerah yang dianggap inovatif selama 2020.
Tahun ini ada 510 Pemda yang melaporkan inovasi mereka.
Sementara itu, 32 Pemda sama sekali tidak melaporkan inovasi mereka tahun ini.
Tito menjelaskan penyerahan penghargaan ini bertujuan mengapresiasi Pemda yang memiliki etos kerja baik dalam mengembangkan kemampuan daerah lewat inovasi.
Selain itu, ia berharap acara ini memberi motivasi dan memunculkan rasa bersaing antar kepala daerah untuk memajukan daerahnya.
Kita harapkan dengan adanya pemberian penghargaan ini akan terjadi iklim kompetitif antar kepala daerah untuk memajukan daerah masing-masing dengan membuat inovasi kreativitas. Sepanjang itu tentu dalam koridor norma, standar, prosedur, aturan hukum yang berlaku.
Ini kan iklim kompetitif ini akan hanya bisa hidup ketika publik juga tahu, masyarakat mengerti.
Kepala daerah mana yang dianggap kreatif, inovatif, ini tolong disampaikan kepada rakyat, kepada masyarakat ya. Sehingga
Sehingga mereka nanti nggak salah pilih gitu loh dalam pilkada yang sistem pemilihan kepala daerah yang langsung ya.
Ada 5 kategori penerima penghargaan IGA.
Yakni kategori provinsi terinovatif, kabupaten terinovatif, kota terinovatif, daerah perbatasan terinovatif, dan daerah tertinggal terinovatif.
Kategori Kabupaten Terinovatif dari Kementerian Dalam Negeri. Jadi alhamdulillah ini yang ke beberapa kalinya dan kita bisa mempertahankan.
Kemarin yang kami angkat adalah terkait dengan Smart Kampung.
Smart Kampung ini adalah upaya kami dalam meningkatkan pelayanan publik di tingkat desa, berbasis desa.
Dan kami integrasikan dengan mall pelayanan publik yang ada di Kabupaten Banyuwangi.
Fokus tentu dalam hal pelayanan publik, dan kemudian yang kedua.
Men-trigger masyarakat agar dapat melakukan inovasi dalam rangka meningkatkan kesejahteraan.
Kesehatan mereka seperti itu, dan di sektor UMKM terutama. Ya, ini pertama kali.
Kami masuk nominasi ini pertama kali dan kami bersyukur kita masuk menjadi salah satu kota yang terinovasi di Indonesia.
Ya harus, di tahun depan harus kita berusaha lagi, dan ini kan harus ada lagi inovasi-inovasi yang lain yang akan harus kami ajukan lagi.
Untuk bisa dinilai oleh tim nanti dari Kemendagri.
Dalam penganugerahan ini, daerah-daerah kecil juga dapat menunjukkan kemampuan berinovasi.
Alhamdulillah Kabupaten Tanggamus untuk ketiga kalinya mendapatkan apresiasi sebagai kabupaten terinovatif.
Salah satu program unggulan inovasi yang kami angkat untuk tahun 2022 ini adalah si Pesta Ratu dan juga Ecoenzyme.
Nah, untuk Kabupaten Tanggamus sendiri ini mengajukan ada 225 inovasi untuk tahun 2022 ini.
Kepala BSKDN Kemendagri Yusharto Yuntohungo menjelaskan.
Ada 4 tahapan penilaian yang harus dilewati sebelum menentukan peraih penghargaan IGA tahun ini.
Yaitu tahap penjaringan, tahap pengukuran, tahap presentasi kepala daerah, dan tahap penilaian lapangan atau pengecekan.
Kemendagri mengklaim penilaian dalam acara ini fair dan objektif.
Sebab pencurian melibatkan sejumlah pihak baik dari pemerintah maupun di luarnya.
Kemendagri merangkul Kementerian Pan-RB, Kominfo, dan lembaga.
Sementara itu, dari akademikus,
Kemendagri merangkul Universitas Indonesia dan Universitas Gadjah Mada.
Perwakilan dari media juga diikutsertakan dalam penjurian acara ini.
Sebagai apresiasi, Kemendagri akan mengusulkan dana insentif kepada Menteri Keuangan untuk daerah yang mendapat penghargaan.